ini buat mama
itu tuh cuma dua gram
yang nenek nenek aja udah serem
Di mana? Edward! Eh, Mama. Aduh, ampun, euy, ke warnet deui, ke warnet deui. Assalamualaikum. Ma.
Waalaikumsalam. Mah. Ada apa?
Maaf ya, Mah. Itu teh cuma 2 gram.
Gimana bapak-bapaknya?
Mama teh gak pernah kasih apa-apa.
Udah ngasih segalanya buat cucu.
Mama teh bangun subuh.
Tidur tengah malam.
Kepala jadi kaki.
Kaki jadi kepala.
Mama teh ngelakuin itu tuh buat cucu kan?
Itu teh kewajiban, cu.
Semua orang tua melakukan itu.
Ya ini juga kewajiban cucu, Ma.
Itu bukan kewajiban kamu.
Kamu teh gak punya kewajiban apa.
Apa bedanya Mama?
Sama warga Cibarengkok.
Mereka hidup dari istrinya.
Mama teh hidup dari anaknya.
Mama teh melahirkan kamu.
Itu karena Mama mengharapkan balas budi dari kamu.
Mama teh udah susah payah ngurus cucu dari lahir.
Kamu teh gak tamat SMP.
Dari dalam kandungan, Ma.
Kelas 3 SD.
Kamu teh udah jualan di sekolah.
Anak-anak yang lain mah ada istirahat, main.
Kamu teh jualan.
Kelas 6 SD.
Kamu teh udah bantuin Mama jagain.

Kamu teh malah nyuci piring.
Kamu teh nyuci gelas.
Mama teh gak pernah ngasih apa-apa sama kamu.
Kayaknya lama, Ceng.
Saya kunci dulu ya pintunya.
Ma, dari kecil cucu teh selalu ngerepotin mama.
Tapi Mama teh gak pernah ngeluh.
Cucu tahu setiap malam teh mama selalu nangis.
Cuman kesusahan yang Mama kasih.
Kamu dilahirkan cuma untuk menanggung penderitaan Mama.
Apa yang pernah kamu punya.
Masa kecil.
Kamu teh gak pernah punya apa-apa, Cu.
Ada usia kamu teh main.
Kamu.
Saya malah pekerja.
Dompet.
Aja buat ngidupin.

Kasih kamu buat mama tuh untuk diurus.
Sayang, bukan untuk disiksa.
Cu.
Karena kamu beliin mama emas.
Mama teh gak pernah beliin apa-apa sama kamu.
Satu gram emas pun gak ada yang menempel di badan kamu, Cu.
Dulu Mama teh pernah beliin kamu anting emas.
Tapi itu pun Mama jual, Cu.
Kamu gak sedih, Ceng?
Takut saya, Doi.
Kapok, saya beneran kapok.
Tapi sebenarnya semua ini bukan salah saya, Doi.
Salah si Dadang.
Dadang kan selalu aja gangguin saya, ngeledekin saya.
Saya pikir si Dadang lagi bercanda.
Makanya kamu jangan bercanda.
Si Dadang serius minta tolong, kamu anggap bercanda.
Gejala awal hipertensi, Pak.
Itu bahaya nggak, Dok?
Bisa meninggal dunia.
Memangnya bagaimana pola makannya Deborah ya, Pak? Makanan.
Makanan mahal sih dokter.
Jujur aja, saya agak heran ya ini.
Anak seumuran Deborah, tapi dia sudah menderita gejala awal hipertensi.
Memangnya apa yang dikonsumsi oleh Deborah setiap hari ya,
Debbie, Debbie istirahat dulu ya.
debbie istirahat aja ya
Bye.
kau jangan lupa sih
reveal aja yang kamu tekan
ya nggak mungkin farid
terima kasih pak
semoga dengan p gost
bener sih dadang
Enggak, bukan begitu, Doi.
Maksud saya tuh saya cuma mau tahu kondisinya Debbie.
Pengen dengar kabar dari Dadang.
Kondisinya Debbie gimana, itu aja.
Mulai sekarang semuanya harus di stop.
Dan sekarang saya akan buatkan daftar makanan yang wajib dikonsumsi oleh Deborah setiap hari.
Maaf dokter, tapi tolong kalau bisa teh jangan yang susah-susah makanannya.
Nanti saya bingung nyarinya gitu, dokter.
Kalau Bapak memang sayang sama anaknya,
Mulai sekarang harus stop makan junk food.